Satu gerbong kereta listrik anjlok di perlintasan Stasiun Manggarai menuju Stasiun Sudirman, Jakarta Pusat, Rabu sore.
Ribuan calon penumpang terpaksa harus berjalan kaki melanjutkan perjalanan mereka.
Penumpang KRL dari stasiun Cikini dan Sudirman ini terpaksa harus berjalan menuju stasiun Manggarai.
Pasca anjloknya satu gerbong KRL di jalur keluar stasiun Manggarai.
Gerbong yang anjlok sempat terseret sepanjang 500 meter sebelum akhirnya terhenti.
Hingga Rabu sore, gerbong yang anjlok masih melintang di perlintasan antara Manggarai dan Stasiun Cikini dan Stasiun Sudirman.
Petugas PT KAI masih berupaya mengevakuasi gerbong yang anjlok.
Aduh. Untung tidak ada korban ya dalam hal ini. Itu nggak punya uang, jadi beginilah saya jalan kaki. Anjlok kenapa, Pak? Yang anjloknya saya nggak tahu kabarnya. Kereta apa sih? Kereta apa? Kereta KRL. Jakarta Bogor, Jakarta.
Anjloknya di mana?
Di Manggarai. Manggarai.
Oh, di Manggarai.
Arah kota nggak ada karena.